Nah, kalau kita bicara soal pesta demokrasi pemilihan kepala daerah 2018, dipastikan akan berlangsung meriah.
Hal itu dikarenakan setidaknya 4 jenderal masuk dalam bursa pemilihan kepala daerah tingkat provinsi.
Rakyat Indonesia akan melakukan pemilihan di Pilkada serentak 2020.
Di mana terdapat 171 daerah di Indonesia, terdiri dari 17 provinsi, 39 kota, dan 115 kabupaten akan memilih pemimpin baru.
Dari 171 daerah, setidaknya ada 4 jenderal TNI Polri yang masuk dalam kontestasi pilkada untuk tingkat provinsi.
Letjen TNI Edy Rahmayadi, mantan Pangkostrad, memilih untuk pensiun dini dan maju sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Yang diusung enam partai, yaitu Golkar,
Nasdem, Gerindra, PKS, PAN, dan Hanura.
Sementara itu dari wilayah Maluku, ada Jenderal Bintang 2 dari Polri yang maju sebagai calon gubernur Maluku.
Dia adalah Irjen Pol Murad Ismail yang pernah menjadi Dankor Brimob Polri.
Murad akan berpasangan dengan Barnabas Orno, didukung 6 partai, yaitu PDI Perjuangan, P3, Partai Nasdem, PKB, PKPI, dan PAN.
Kapolda Kalimantan Timur periode 2015 Irjen Pol Safarudin memutuskan untuk maju dalam kontestasi pilkada sebagai calon gubernur Kalimantan Timur.
Safarudin diusung oleh PDI Perjuangan untuk maju dalam pertarungan politik mendapatkan kursi Gubernur Kaltim.
Jenderal bintang 2 lainnya ikut dalam kontestasi pilkada di Jawa Barat.
Ia adalah Irjen Pol Anton Charliyan yang menjadi calon wakil gubernur Jawa Barat mendampingi calon gubernur TB Hasanuddin.
Anton Charliyan sebelum maju ke dalam kontestasi politik pernah menjadi Kapolda Jawa Barat.
Peraturan Undang-Undang Pemilu memberikan tiga syarat kepada anggota TNI Polri yang akan maju dalam pilkada.
Syarat pertama yaitu memberikan surat pernyataan kesediaan mundur dari jabatannya.
Kedua, adanya surat keterangan dari pimpinan lembaga yang memiliki wewenang mengangkat dan memberhentikan anggota TNI Polri yang bersangkutan.
Dan ketiga, surat keterangan penetapan pemberhentian anggota TNI Polri yang bersangkutan.
Dan disampaikan kepada KPU maksimal 60 hari setelah penetapan calon.
Muhammad Rifki, CNN Indonesia.